Biasanya kalau bangun sahur ada yang pakai alarm, ada yang dengar panggilan dari masjid.
Tapi setelah sahur pada tidur lagi nggak ya? Kita tanya aja yuk.
Hanya bentar, bangun sahur jam berapa? Biasanya bangun karena alarm atau karena apa?
Bangun sahur jam 3 ya.
Pakai alarm sih pasti.
Pakai alarm, sama itu, sama yang keliling, sahur keliling.
Kalau untuk sahur ya.
Lebih ke alarm sih.
Nggak dibangunin pacar?
Enggak, udah punya suami.
Pakai alarm bangun jam 3.30.
Bangun jam 3.30, emang itu sudah biasa, bangun jam 3.30.
Kalau untuk sahur sendiri sih biasanya banyakan sih karena memang kita main game ya.
Cowok-cowok jadi main game, nunggu sahurnya jadi main game ya.
Yang penting kuah-kuah.
Menu favorit sih nggak ada sih ya.
Favoritnya sih anak-anak ayam goreng.
Terus baru sama apa ya, paling ayam goreng aja lah yang simple-simple aja.
Sama snack-snack dan kopi biar seger.
Itu lebih ke nasi aja ya, cukup.
Nasi, air putih udah cukup banget sih untuk satu harian.
Setelah sahur tidur lagi nggak sih?
Aktivitas setelah sahur ya.
Ambil air wudhu sambil nunggu subuh.
Habis sahur tidur lagi?
Enggak, kerja, siap-siap.
Aktivitas apa biasanya, Mas?
Nggak tidur ya sholat subuh terus.
Ya, nyiapin buat anak-anak sekolah.
Siapin makanan anak, terus ya udah siap-siap mau kerja aja.
Selain merapikan rumah, kadang tilawah.
Kira-kira aja.
Lancar puasanya ya, Bu?